Ada sebuah masjid di Makassar, Sulawesi Selatan yang menjadi favorit warga selama Ramadan.
Masjid ini bahkan menjadi wisata religi.
Pasalnya, masjid tersebut menyerupai bangunan Ka'bah yang dilengkapi Hajar Aswad dan juga Asmaul Husna.
Berkunjung ke Tanah Suci tentu menjadi impian warga Muslim di penjuru dunia.
Apalagi mengunjungi Ka'bah secara langsung.
Untuk mengobati kerinduan ke Baitullah, sebuah masjid di Makassar, Sulawesi Selatan memiliki konsep menyerupai bangunan Ka'bah.
Masjid ini diberi nama Masjid Al-Fatih Al-Ansor yang berlokasi di Jalan Pacinang Raya, Makassar, Sulawesi Selatan.
Masjid berkonsep Ka'bah ini dilengkapi lafaz Allah yang ada di dinding Ka'bah.
Tak ketinggalan sebuah Hajar Aswad juga tampak menempel di sudut bangunan Masjid Ka'bah dan menjadi keunikan tersendiri.
Tak heran banyak warga luar Makassar yang datang beribadah.
Sekaligus untuk mengobati kerinduan ke Ka'bah.
Masjid Ka'bah atau Masjid Al-Fatih Al-Ansor ini diambil dari nama cucu pendiri Masjid Ka'bah, yakni Mustamin Kansor, yang dibangun pada 2015 lalu.
Terkait dengan kenapa ada miniatur Ka'bah di tempat sebelah kiri dari depan saya ini.
Ini bermula ketika Sohibul Bait ya, selaku pendiri bangunan Masjid Al-Fatih Al-Ansor, Masjid Ka'bah, Bapak Haji Adi Mustafa Ansor.
Melaksanakan ibadah haji bersama keluarga beliau, satu keluarga.
Dan di situ berulang-ulang kali ada bisikan-bisikan terjadi yang mana mengatakan dengan jelas bahwasanya Mustamin, nanti engkau pulang ke tanah air, bangun rumah Allah, masjid.
Kemudian bisikan-bisikan itu selalu.
Selalu saja terngiang-ngiang di dalam telinga ini setiap beliau datang ke Ka'bah untuk melaksanakan ibadah.
Baik tawaf maupun pada saat mengucap Hajar Aswad.
Lalu beliau sempat bertanya, ya Allah, dari mana saya dapatkan dananya untuk bisa membangun masjid?
Jadi bisikan itu mengatakan nanti Allah yang menanggung atau yang menjamin dananya.
Masjid Ka'bah ini berdiri di area seluas 600 meter dengan lebar 9 meter, panjang 17 meter, serta tinggi mencapai 12 meter.
Warga yang datang mengaku masjid tersebut sangat bagus digunakan untuk beribadah.
Kalau untuk saya kebetulan yang belum pernah.
Pergi ke Tanah Suci.
Kemudian melihat bangunan seperti ini.
Terus terang pasti kita berdoa dalam hati.
Mudah-mudahan kita sholat di tempat yang seperti Ka'bah.
Mudah-mudahan insya Allah kita bisa dimudahkan untuk pergi juga ke sana.
Masjid ini menjadi destinasi wisata religi selama Ramadan.
Bagi warga Sulawesi Selatan, khususnya Makassar.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.